Dugaan Riza, dugaan Papa Surya, menduga ini ada hubungannya sama Ricky lagi. Ingat yang waktu.
Kemarin di pengadilan yang saya cerita, yang kepala saya dihajar pakai batu, itu kan orang-orang.
Ricky juga. Nah, Ricky ini kan menyimpan dendam juga dengan Elsa. Jadi bisa aja memang.
Pak, maaf Pak, boleh tunggu sebentar ya, ada yang ketinggalan. Baik, Mbak. Aku berharap, Ma.
Nggak ada lagi teror-teror yang mengancam keluarga kita. Capek aku. Aku juga berharap.
Kemarin aja kita belum tahu loh. Ini ulah siapa? Iya. Kalau papa tetap mikirnya ini Ricky. Eh? Gak usah. Kenapa kamu balik lagi? Ada yang ketinggalan?
Udah, Papa ambil.
Dompet sebentar ya.
Ya, tapi papa mikir jangan aku ini penakut ya, Pa.
Aku berani kok.
Cuma ya untuk saat ini kan kita harus waspada.
Jaga-jaga aja, Pak.
Ya, oh ketawa.
Iya, ini.
Miss Kiki nih ditinggal pulang kampung.
Papa nih. Papa. Selamat pagi.
Pagi, Papa. Papa nggak dilihat sih. Dia ngeliatin foto loh dari tadi.
Ini real time-nya.
Kangen mama ya?
Ntar mama juga pulang kalau udah.
Tuh saya namain tuh ajakin.
Mau dibikinin tanda tangan.
Senang ya kamu ngeliat anak kamu.
Terus kok kamu udah pulang sih? Al?
Kangen sama Askara atau apa?
Semalam itu kan waktu ngasih kejutan buat.
Rena itu pengen tidur di situ.
Ada rasa bersalah juga lah.
Rena juga kangen sama saya juga.
Jadinya saya mau kasih kejutan buat Rena.
nanti rena sekolah
Ya sekalian juga.
Jalanan menuju sekolahnya Rena itu aman apa enggak.
Mau bicara dulu sebentar ya.
Kamu bisa bawa Askara sekalian.
ini perlu dibawa gak nih
Ke kamar dulu ya.
terus ya bu
Saya mau ngecek jalanan menuju sekolah Rena aman atau enggak.
Mama karena mama nggak ikut semalam kan.
Jadi ada beberapa yang mama lewatkan.
Papa Surya, Mama Sarah, dan Elsa.
Ketika menuju ke rumah sakit itu mendapatkan teror.
Katanya kaca mobilnya itu dilempar keluar.
Tapi Papa Surya tetap menjalankan mobil sampai benar-benar sampai tujuan rumah sakit ini.
Karena kalau misalkan berhenti kan takutnya di jalan langsung.
Sorry mama potong, dari siapa, apa, semuanya udah ketahuan belum?
Ini masih dugaan.
Ini masih dugaan.
Karena menurutku semuanya berawal dari Elsa.
Berawal dari Elsa merembet ke semuanya.
Menduga ini ada hubungannya sama Ricky lagi.
Ingat yang waktu kemarin di pengadilan yang saya cerita.
Yang kepala saya dihajar pakai batu.
Itu kan orang orangnya Ricky juga.
Nah, Ricky ini kan menyimpan dendam juga dengan Elsa.
Jadi bisa aja memang tujuannya Elsa.
Tapi untuk lebih waspada lagi karena kemarin saya juga ikut terlibat kan.
Karena Ricky pernah mengancam Andin di pengadilan.
Takutnya ini juga merembet lagi, Ma.
Gimana pun Elsa dan Andin ini kan kakak adik.
Sekarang saya mau ngecek secara langsung perjalanan menuju sekolahnya Rena itu aman apa tidak.
Di sini akan ada penambahan penjagaan nantinya.
Jangan sampai lengah ya.
Karena memang ya itu tadi semuanya berurutan.
Ada sebab akibatnya dan takutnya keluarga kita terbawa.
Dan semalam juga saya, Randy, Riza membuat sebuah rencana.
Jadi mobilnya Papa Surya itu dibawa oleh Riza dan Randy.
Bapak Surya saya suruh naik taksi online untuk pulang.
Mengecek apakah memang benar itu sebuah ancaman atau hanya orang iseng.
Dan betul itu ancaman.
Mobilnya diikutin lagi.
Kacanya dipukul, dilempar pakai batu.
Saya ikutin dari belakang naik motor.
Waktu coba kejar orangnya, ternyata mereka memang bener-bener beramean.
Mereka punya komplotan yang cukup banyak.
Saya hampir ditabrak sama mobil juga.
Dari arah depan.
Untung bisa sedikit menghindar.
Alhamdulillah kamu bisa mengantisipasi ini semua ya.
Maksudnya bayangin nggak kalau kamu tidak mengantisipasi ini dan Pak Surya dan Bu Sarah yang ada di dalam mobil itu.
Kebayang nggak dilempar semua segala macam.
Tapi this is so like terorganisir sekali ya.
Maksudnya terencana dengan rapi.
Iya. This makes me worry.
Walaupun sudah bisa mengantisipasi ini semua, tapi please be very careful ya.
Mama gak mau kehilangan kamu lagi.
Mama tahu kamu berusaha melindungi keluarga kamu.
Pak Surya, Bu Sarah semua, tapi please jaga diri kamu.
I don't wanna lose you.
Saya boleh tanya?
Papa Surya sudah sedikit banyak bercerita.
Tentang masa lalu Andin.
Sempat membahas tentang Roy.
Dan mama yang sempat ke psikiater.
Saya ingin tahu lebih jauh.
Adik saya yang meninggal.
Yang di mana Andin dituduh sebagai pembunuhnya.
Ya kalau memang.
Dan tidak masalah untuk mama.
Mengingat ingat kembali masalah itu.
saya ingin tahu lebih jauh
Please.
mengingat ingat kembali masalah itu
saya mau dengar